Main.
Kok udah pulang jam segini?
Saya mau izin aja Pak RT, saya mau berhenti jadi supir angkotnya Pak RT.
Kenapa? Kan trayek itu ramai.
Banyak anak sekolahan pulang kerja.
Saya takut, Pak RT.
Dengan adanya teror hantu bola api, Pak RT.
Lagian, keluarga saya udah ngajakin saya pindah. Mereka juga takut dengan adanya teror bola hantu itu, Pak RT.
Jangan atuh, Ded.
Kalau kamu berhenti, siapa yang mau nyupirin angkot saya?
Saya kan sibuk metang meeting sana sini RT.
Saya takut, benar-benar takut.
Sudah meresahkan ini.
Tidak bisa didiamkan.
Gara-gara teror hantu bola api.
Supir angkot saya jadi mogok kerja.
Piraku atuh bos besar yang nyupiran deui mah.
Udah bukan waktunya, punya mobil juga, RT juga, narik angkot juga.
Nggak bisa begini.
Warga-warga pada ngeliatin, pada.
Wah, ini dia nih.
Aduh, ih, ih, ih, waduh.
Kita pindah kampung aja yuk.
Kayak orang-orang lain.
Karena di sini serem.
Biar nggak digangguin sama hantu bola api.
Mau pindah ke mana? Ke planet?
Kamu teh gimana?
Kalau cuma ngangkut koper satu koper doang mah teu nanaon.
Soal itu mah gampang.
Jeng Emi datang-datang.
Saudara saya itu.
Mau jual rumah klaster, Bu.
Ya emang sih.
Agak lebih kecilan dari rumah yang ini.
Dan harganya juga nggak mahal.
Aduh, jeung Emi.
Buat beli rumah lagi.
Soal itu kan gampang berarti.
Bu Ranti tinggal jual.
Tanah dan rumah ini.
Nah, hasil dari penjualan itu.
Bu Ranti bisa kebeli rumah klasternya.
Iya Mi, jual aja rumahnya.
Gara-gara jeung Emi ye.
Ngatur-ngatur hidup saya.
Enak aja nyuruh jual rumah, jual rumah.
Ntar aja masalah itu, Mas.
Kalau pikiran saya sudah terang benderang.
Aduh, Bu Ranti.
Jangan terlalu lama mikirnya.
Sudah nggak aman dan bahaya.
Apalagi buat anak kecil.
Kamu udah siap-siap pindahan belum?
Udah pada pindahan.
Karena takut sama hantu bola api.
Aku nggak mau pindah dari sini.
Aku lahir dan besar di sini.
Banyak kenangan di sini.
Tapi cepat atau lambat.
Kamu harus tetap pindah dari sini.
Aku gak mau.
Kampung kita nanti bakalan digusur jadi jalan tol.
Mau digusur kek.
Aku tetap nggak mau pindah dari kampung ini.
Zara, Zara, bangun Zara. Zara, Zara, Zara bangun. Zara.
Gak apa-apa kali. Beneran gak apa-apa.
Kayaknya tempat ini jauh dari rumah deh.
Ini payung kamu.
Lihat tuh, Le.
Ada bekas kebakar.
Jalur hantu bola api.
Hantu bola api.
Itu tempat persembunyian bola api.
Dia pasti lewat sini.
Lihat aja bekas kebakarnya.
Aduh, Li, kita pulang aja yuk.
Zara, kita udah tanggung nih sampai sini.
Kamu teh ke mana sih?
Selalu aja Aldi tuh bikin maminya khawatir.
Udah tahu kampung kita teh lagi ada gosip soal hantu bola api.
Malah keluar-keluar sendirian.
Rafa, kamu tunggu di rumah ya.
Mai mau ke mana?
Mami mau ke Parete dulu.
Mau laporan soal Kak Ali belum pulang.
Sekarang kamu masuk, udah gitu kunci pintunya.
Jangan keluar-keluar kalau bukan mami yang datang.
Para hansip yang budiman.
Sekarang ini kita harus saling mempererat.
Yang namanya keamanan di desa kita.
Demi mengalahkan hantu bola api.
Jadi kita harus saling mempererat, ya.
Siap, Pak RT.
Pokoknya kalau masalah hantu itu serahkan aja sama kita-kita, ya enggak?
Oh. Eh, ini bukan buat diminum.
Lah terus kalau nggak buat diminum, buat diapain toh, Pak?
Ini senjata buat mengalahkan hantu bola api.
Tahu, tahu, tahu.
Kayak gini Pak RT nih.
Dipukul-pukul gini, Pak RT.
Beleguk bukan buat dipukul.
Atuh kamu teh.
Ini air bukan sembarang air.
Jadi, nih dibuka.
Kalau ada hantu bola api di depan kita, langsung aja nih.
Kenapa jadi saya yang disiram sih?
Saya ini lagi mencontohkan bagaimana caranya menghalau hantu bola api dengan air ini.
Maksudnya saya hantu bola apinya gitu ya?
Tapi bola basket.
Ada maunya.
Pak Rete jadi gini.
Si Ali tuh dari tadi pagi belum pulang-pulang.
Sekarang udah mau malam.
Saya nggak tahu dia ke mana.
Saya nanya sama Adam, tapi kata Adam hari ini gak main bareng sama Adam.
Aduh, saya khawatir Pak Rete.
Pak Rete tahu sendiri kan.
Ali teh anaknya penasaran, suka nekat.
Saya takut dia nyelidikin hantu bola api.